Terima kasih Anda masih bersama kami.
Libur Lebaran memang sudah usai.
Tetapi tidak berarti Anda kehilangan kesempatan berlibur bersama keluarga.
Salah satu tempat yang dapat dicoba adalah wisata pemandian air panas.
Anda penat setelah seharian terjebak dalam kemacetan atau lelah karena bekerja seharian?
Ada baiknya Anda mencoba wisata malam di daerah Subang, Jawa Barat.
Subang terkenal dengan sumber air panas.
Yang langsung berasal dari Gunung Tangkuban Perahu.
Maka tidak aneh jika wisata pemandian air panas menjadi destinasi favorit.
Berjarak 148 km dari Jakarta, Anda dapat menempuh perjalanan via Tol Cipali.
Dalam waktu sekitar 2 jam 30 menit.
Jika Anda datang terlalu malam, tidak perlu khawatir.
Karena wisata ini dibuka 24 jam selama libur Lebaran dan akhir pekan.
Airnya mengandung belerang kalsium.
Osteoporosis ya dari perempuan, dari yang supaya dia lebih aktif lagi, segar gitu.
Baiknya sih kalau ngerendam itu di malam hari.
Karena di malam hari itu kita punya kalsium dan belerangnya itu kuat.
Semakin malam semakin bagus.
Suhunya juga kita cek.
Kalau udah sampai bawah maksudnya agak kurang.
Nah, ini sukunya.
Standar ya, 42 derajat.
Tarif kolam beragam mulai Rp35.000 hingga Rp75.000.
Pengunjung berbagai usia dapat menikmati suasana dan khasiat wisata air panas ini.
Karena suasana malam ya itu ya. Jadi kalau berendam malam itu air hangat.
Ya, sama badan enak juga sih.
Ke badan agak enak ya, jadi pegal-pegal itu hilang, rileks gitu ya.
Jadi ya fresh gitu.
Kayak gatel-gatel atau apa kan pemandian air panas, jadi bisa nyembuhin penyakit-penyakit gitu.
Aku sukanya gara-gara hangat.
Aku nggak suka hangat gitu.
Ada beberapa hal yang perlu Anda perhatikan sebelum Anda berendam air panas.
Yang pertama, pastikan perut Anda tidak dalam keadaan kosong.
Yang kedua, Anda bisa lakukan penyesuaian dengan cara memasukkan kaki terlebih dahulu.
Baru setelah itu Anda bisa memasukkan seluruh tubuh Anda.
Setelah sekitar 15 menit berendam,
Anda bisa naik lalu membasuh tubuh Anda dengan air dingin agar sirkulasi darah menjadi baik.
Setelah itu Anda baru bisa kembali berendam.
Syara Mediana, Subang, Jawa Barat.